Mama kenapa? Mama gak apa-apa kan?
Tapi tadi kata abah mama jatuh.
Maaf ya, Abah nggak bisa ini agak lalai menjaga mamah kamu.
Ya, sampai dia jatuh.
Akang Abah kan tadi udah saya bilang bukan salahnya Akang Abah.
Bukan Mondi, ini bukan salahnya Akang Abah.
Mama tadi pengen ke toilet.
Tapi ternyata mama belum kuat.
Kemot, kamu buruan sini ke rumah sakit sekarang ya.
Rumah sakit? Kenapa emang ya, Bah?
Iya, iya, iya. Ya, Bah, aku segera ke sana sekarang ya.
Ya makasih, Bah. Assalamualaikum.
Ki, Ki, jalan Ki, kita ke rumah sakit ya.
Nyokap gue jatuh.
Pokoknya lo makan yang banyak ya, jangan malu-malu.
Soalnya gue juga makannya banyak.
Kenapa takut kalau gue jaim?
Tenang, gue apa adanya kok.
Bagus deh. Gue suka yang begitu.
Terus sekarang tugas kuliah lo gimana?
Ya gitu-gitu aja.
Masih gue kerjain.
Gue takut deh nanti di kampus gak punya.
Temen.
Udah lo tenang aja. Pokoknya di kampus nanti gue temenin lo terus. Oke?
Iya, gue janji. Pokoknya gue temenin lo terus.
Tenang aja. Udah makan?
Aduh, ini cowok baik banget ya.
Nah lo, mau ngapain tangannya?
Sorry ya, itu ada.
Itu ada coklat di bibir lo.
Ya pokoknya gue bakal bantuin lo deh apa pun itu.
Sekarang kan ada coklat ya.
Maksudnya sih mau bersihin.
Kalau dia sekali lagi ucapin atau ngelakuin sesuatu yang kayak tadi barusan.
ya ampun gue rasa gue bisa berhenti deh yaa
Anda ingin gigi Anda sekuat gigi ikan paus?
Nah, di-cut.
Ratu Endorse dikat geuningan naha.
Gak gitu dong, Kat. Serius. Gak gitu.
Serius, lu gak lihat lu belakang lu apa laut?
Isi laut naon sia? Ikan paus.
Nah itu, lalu bikin konsep yang kagak nyambung.
Aduh, udah paling cakep dah.
Oke, ulang lagi, oke. Siap, siap.
Pakai kan bagus kan yang ikan.
Sok kela.
Oke, take 2.
so itu semua cantik
Gitu atuh ah.
Anda ingin gigi Anda seputih dan sekuat gigi ikan paus?
Tenang semua, tenang ya, tenang.
Anda ingin gigi Anda sekuat dan seputih gigi ikan paus?
Aduh, amatir pisan geuningan.
Aduh, oke, cut, oke.
Untuk apresiasinya malam ini luar biasa.
Aduh, terima kasih, terima kasih Tara, thank you.
Aduh, nuhun pisan. Aduh, nuhun.
Terima kasih udah ditepuk tanganin. Aduh.
Apresiasi kerjaan profesional gue kan.
Nggak blebeb-blebeb kan?
Aduh, emang kalau sahabat kudu gitu, mendukung, memuji ya.
Terserah lu deh, Kat. Yang penting urusan gue sama lu kelar.
Ya gak apa-apa sih, belum juga gak apa-apa deh ah.
Cathy, aura pesona lo sebagai seorang bintang.
Sampai detik ini tuh nggak hilang-hilang.
Walaupun udah puluhan tahun lo malang melintang di dunia keartisan.
Eh, waduh.
Ih, mending ngomong jorok. Nah,
Naonan ngucap-ngucap puluhan tahun.
Da nya kan ada.
Ada yang dengar.
Da nya kan lain puluhan tahun, kok masalah?
Sok atuh tahun-tahun aja, nggak usah pakai puluh-puluhan.
Satu orang aja.
Ketahuan kolotna atuh.
Ada tangan mungkin?
Jadi ke kafe nggak?
Jadi atuh.
Ih, melepas lelah geningan.
Mana mungkin gue masih banyak kerjaan, cuy.
Lagian ya, gue harus ngintip ke ruang editing kan.
Gue harus ngasih pengarahan sama editor.
Ini banyak banget nih kerjaannya.
Itu selalu kayak begini nih.
Selalu aja kayak.
Nggak ada jadi ada.
Lu kapan sih nggak jadi mabuknya?
Ya udah biarin aja dia yang kerja.
Lu ngapain coba ngotot bantu-bantu dia cari duit.
Kayak orang susah aja lu.
Laki gue kan pelayar.
Sewaktu-waktu dia suka pulang.
Kadang enggak, kadang pulang.
Kalau dia lagi nggak ada, gue bisa bebas merdeka pergi.
Pergi. Bebas merdeka.
Hangout sini, hangout sana.
Gue sih biarin aja laki gue yang kerja setiap hari.
Sementara gue tinggal mempercantik diri.
Beli baju baru.
Apresiasi kita sebagai istri. Kalau perlu Jadi artis ya.
Menghabiskan duit suami.
Gitu. Bener kan gitu?
Bener kan gitu?
Kan? Betul.
Katanya pada mau nge-ngafe pasti udah pada lapar kan?
Pak. Tapi tolong dijaga terus ya.
Ya dok, kalau begitu terima kasih ya dok ya.
Sus, hasil tes darah langsung.
Teh membiarkan Teh Manis sendirian di ruangan ya. Maaf ya. Eh, ini mah bukan salahnya.
Kang Abah, saya aja yang kepedean, pengen jalan sendiri ke toilet. Mah. Apa?
Sampai dia jatuh.
Kang Abah kan tadi udah saya bilang.
Bukan salahnya Akang Abah.
Ini bukan salahnya Akang Abah.
Mama tadi pengen ke toilet.
Tapi ternyata mama belum kuat, jadinya jatuh.
Tapi udah gak apa-apa kok mamanya.
Di saat kayak gini Mondi malah gak ada di samping.
Ini report syutingnya sudah selesai, Ibu.
Aduh, hebat kamu.
Oh iya, ini report budgetingnya, Bu.
Udah selesai juga.
Wah, udah selesai budgetingnya.
Lulu, Arief, kalian berdua itu luar biasa.
Kalian tuh berdua pegawai andalan saya tahu.
Lu.
Bye.
jangan lupa like subscribe share dan share ya
sampai jumpa lagi